Pose indah sekaligus menantang yang dilakukan para artis.
Dibingkai dalam sebuah pameran fotografi hasil jepretan Dira Bahir.
Bertajuk Yoga Anchors All.
Selebritas yang menjadi model merupakan murid pakar acroyoga Fajar Putra.
Yang akrab dikenal sebagai Penyogastar di media sosial.
Fajar bersama Pevita Pearce, Titi DJ, Olla Ramlan, Andin Aisyah.
Raisa, Tatiana Safira, dan selebritas lainnya.
Memperagakan sejumlah pose acroyoga.
Setiap gerakan mewakili cakra energi manusia yang berbeda.
Ini boleh cerita nih yang di belakang kita sekarang.
Ini Mas Fajar sama Pevita Pearce, konsepnya gimana?
Nah, ini disebut dengan foot to foot, gerakan berdiri di atas kaki.
Jadi kalau bisa dilihat nih Pevita dengan dress yang panjang ini.
Berdiri di atas kaki saya tanpa bantuan apa pun.
Jadi memang perutnya harus aktif, kaki saya juga harus sekuat mungkin.
Dan perut saya aktif.
Di sini benar-benar kelihatan.
Kayak terbang, padahal di sini telapak kaki kita saling bersatu.
Ini adalah salah satu gerakan yang tersulit.
Dan butuh waktu sekali untuk mempelajari gerakan ini.
Dan Pevita melakukannya dengan sangat baik.
Tak sekadar berpose, tantangan lainnya adalah tampil fashionable.
Menggunakan busana karya perancang dunia.
Untuk mendapatkan hasil foto yang maksimal,
Fajar memberikan tips bagi pemula yang merasa tubuhnya tidak fleksibel.
Untuk tidak takut mencoba.
Berlatih acroyoga membutuhkan konsistensi, bukan durasi.
Jangan lihat pen Yoga Star kok kakinya bisa ada di belakang leher.
Saya beryoga sudah 12 tahun dan saya menikmati proses saya.
Kalian yang masih pemula, nikmati proses kalian.
Nantinya akan sampai sana juga kok gitu, tapi harus sabar.
Pameran ini bisa Anda nikmati di Plaza Indonesia Jakarta hingga 5 Juni mendatang.